Belum semua orang menyadari bahwa olahraga merupakan salah satu kebutuhan jasmani yang harus dipenuhi.
Namun, bagi pekerja kantoran, olahraga ibarat sebuah privilege.
Tak semua pekerja kantoran memiliki waktu untuk berolahraga.
Sri Purwati Rahayu termasuk yang beruntung karena kantornya menyediakan sarana untuk berolahraga.
Setiap Jumat pagi, ia dan rekan kerjanya melakukan senam bersama di halaman kantor mereka.
Namun, tidak semua pekerja kantor memiliki kesempatan seperti Sri Purwati.
Sebagai seorang pekerja yang kantornya tidak memiliki agenda olahraga bersama,
Saya harus meluangkan waktu di pagi hari ataupun sore hari saat sudah selesai bekerja.
Lelah, capek, sudah pasti.
Tapi saya tahu kesehatan itu sangat penting untuk dijaga.
Waktu adalah kendala terbesar bagi para pekerja untuk berolahraga.
Terutama bagi mereka yang tinggal di kota besar seperti Jakarta.
Kesibukan mereka sudah dimulai sejak dini hari.
Rasa lelah sudah dirasakan bahkan sebelum mulai bekerja.
Meski begitu, menurut dokter spesialis kedokteran olahraga Rumah Sakit Saint Carolus, Andi Kurniawan,
Olahraga justru penting dilakukan untuk menyegarkan tubuh serta meningkatkan produktivitas.
Ya, manfaat olahraga itu sangat banyak ya, karena tubuh kita ini memang didesain untuk bergerak.
Jadi kalau tubuh kita kurang bergerak, kita nggak melakukan olahraga,
Pasti akan banyak masalah yang timbul.
Otot kita bergerak, sendi kita bergerak, dan kita melakukan mobilitas.
Jadi ketika kita kurang olahraga pasti berisiko untuk terjadi penyakit kronis.
Seperti penyakit jantung, diabetes, hiperkolesterol, ataupun yang lain.
Cara lain untuk tetap bisa melatih fisik di tengah kesibukan adalah stay active atau tetap bergerak.
Memanfaatkan tangga atau tembok sebagai alat bantu olahraga.
Melakukan senam kecil atau berjalan kaki dapat menjadi cara yang tidak banyak menyita waktu untuk tetap aktif.
Kita juga bisa punya pilihan untuk hidup aktif.
Jadi ketika kita bekerja, kita tuh jangan hanya duduk saja, tapi kita stay active.
Kita bisa melakukan transportasi aktif, kita memilih kendaraan umum, kita banyak jalan.
Kita memarkirkan mobil kita jauh dari kantor itu supaya kita bisa jalan.
Itu sebenarnya adalah alternatif-alternatif untuk kita bisa hidup aktif.
Oke.
Berdasarkan rekomendasi dari Badan Organisasi Kesehatan Dunia ataupun juga WHO,
orang yang berusia delapan belas hingga enam puluh empat tahun wajib melakukan aktivitas fisik dengan intensitas sedang
Tahun wajib melakukan aktivitas fisik dengan intensitas sedang.
Selama 150 menit minimal dalam seminggu.
Jadi meskipun lelah ataupun capek, olahraga adalah sebuah kewajiban.
Bukan hanya untuk kesehatan fisik saja, tetapi juga dapat mengurangi kecemasan.
Rasa gelisah, dan juga stres.
Gita Miningrum, Ferdanto Bimantoro, Jakarta.